Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi menjanjikan sejumlah bonus untuk atlet peraih medali emas di SEA Games Malaysia tahun ini.
Selain bonus sejumlah uang, Menpora juga menjanjikan pengangkatan menjadi pegawai negeri sipil untuk atlet peraih medali emas.
Untuk bonus pengangkatan pegawai negeri sipil, Menpora memberikan kriteria.
Yakni para atlet yang masih berusia di bawah 35 tahun dan tingkat pendidikan minimal sekolah menengah atas atau sederajat.
Pengangkatan PNS tahun ini akan dilakukan pada tahun 2000.
Para atlet tersebut nantinya akan ditempatkan sebagai PNS di Kementerian Pemuda dan Olahraga yang memang membutuhkan banyak sumber daya manusia.
Selain peraih medali emas di SEA Games tahun 2017 ini, Menpora juga tengah mengajukan penghargaan tersebut untuk atlet peraih medali emas di Asian Games 2000.
Ya, sudah kami siapkan, baik itu berupa dana, cash, maupun PNS.
Jadi yang mendapat medali emas kemarin sudah otomatis menjadi PNS di tahun angkatan 2000.
Asal umurnya di bawah 35, kemudian tentu.
Pendidikannya harus menyetarakan dengan sekolah menengah atas.
Penempatannya di kementerian, di Kemenpora.
Karena Kemenpora ini butuh banyak pelatih, butuh banyak atlet, dan butuh banyak orang-orang yang ahli di bidang olahraga.